Baik, kalau begitu ayo ikut saya.
Mau ke mana, Pak Ustadz?
Saya akan mencarikan pekerjaan buat kamu.
Allah yang Maha Pengasih dan yang Maha Penyayang.
Tolong mudahkan urusan Om Mirza.
Biar Om Mirza bisa datang.
Bawain bahan-bahan buat bikin kue.
Om Mirza orang baik.
Rezekinya Om Mirza ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim.
Na'budu wa iyyaka nasta'in.
Aku mau dapetin uang yang haram.
Saya gampang banget dapetinnya.
Saya mau cari uang dengan cara yang halal.
Semua orang nggak mau ngasih pekerjaan sama saya, Pak Ustadz.
Karena saya bekas penjahat.
Ketika kita mau kembali ke jalan yang
Setan tidak akan ridho.
Dia dengan segala kemampuannya.
Pasrahkan diri sama Allah.
Mohon sama Allah.
Allah akan memberimu jalan.
kamu mau ke jalan
Mau hijrah.
Mau meninggalkan maksiat.
Dan kembali ke jalan yang Allah ridhoi.
Iya, Pak Ustadz.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Meskipun pekerjaan itu berat.
Dan mengeluarkan keringat.
Mau, Pak Ustadz.
Selama pekerjaannya halal.
Apa aja saya mau, Pak Ustadz.
Mau ke mana, Pak Ustadz?
Saya akan mencarikan pekerjaan buat kamu.
saya ingin mencari pekerjaan untuk kamu
saya ingin mencari pekerjaan untuk kamu
Iya, saya akan kerjakan.
Mungkin dalam 5 hari ke depan itu sudah jadi, Pak.
Iya, bahkan saya akan tambah tenaga.
Untuk pekerjaan ini.
Baik, siap, Pak.
Ada apa ini, Pak Ustadz?
Ini teman saya Mirja.
Sedang mencari pekerjaan.
Barangkali di sini membutuhkan tenaga.
Untuk buat bantu-bantu.
Kebetulan sekali Pak Ustadz.
Saya sekarang sedang butuh tenaga untuk mengecat.
Apa Mas Mirza ini bisa mengecat?
Baik, kalau begitu.
Kamu saya terima bekerja di sini.
Makasih banyak, Pak.
Mulai hari ini juga.
Kamu bisa bekerja.
Ya udah kalau gitu saya lakuin sekarang, Pak.
Tolong bantu Mas ini ke dalam.
Biar dia persiapkan alat-alat untuk mengecat.
Kebetulan saya sedang butuh tenaga, Pak.
Iya.
Pekerjaan kamu itu bagus.
Terima kasih, Pak.
Kamu ternyata sudah berpengalaman mengecat.
Iya, Pak.
Ini upah untuk kamu.
terima kasih banyak pak
Iya, Pak, makasih, Pak.
Ini uang pertama yang gue dapetin.
Dengan cara yang halal.
Walaupun gak seberapa, tapi gue bahagia.
Terima kasih Allah.
Intan.
Jadi aku keluar.
Ada apa sih?
Biasanya kan langsung masuk.
Kan Intan mau bikin kue yang banyak.
Om bawain bahan-bahannya.
Makasih ya, Om. Iya. Udah, ayo kita masuk.
Eh, enggak.
Ah, Om sini aja.
Om kenapa nggak mau masuk?
Om takut sama mamanya Intan.
Kok malah ketawa sih?
Kan biasanya nggak takut sama mama.
Tuh kan, ada mama.
Gak ada, emang gak ada di luar.
Enggak.
Jangan ganggu anak aku.
Pergi kamu Mirja sana.
Biarin dia belajar.
Ya, malah diketawain.
Yaudah, Om tunggu sini aja.
Selamat bikin kue.